Selama ini Rini udah kasar banget sama Kak Aldi. Ya, sebentar. Siapa sih? Selamat sore. Apa benar ini rumah Pak Joni? Betul, Pak. Saya sendiri. Ah, kenapa, Pak? Anda ikut saya ke kantor. Loh, memangnya salah saya apa, Pak? Anda tersangka atas kasus
Tuduhan tindak pidana, perjudian, pemerasan, dan pengeroyokan. Ini surat perintah penangkapan.